Kemudian juga menjadi atensi publik dan ini juga menjadi keprihatinan kita bersama.
Maka langkah selanjutnya kami bukan berarti final ya penyidikan.
Kemarin kami menetapkan satu tersangka itu berdasarkan alat bukti yang sudah kita kumpulkan pada saat itu.
Tapi kalau ada masukan dari pengacara juga kemarin kami sudah.
Melakukan komunikasi, kemudian kita juga melakukan recheck kembali, sinkronisasi kembali.
Baik dari CCTV, kemudian keterangan para saksi, kan terus itu.
Itu kemudian menjadi pola penyidikan lebih lanjut.
Nah, kita tunggu nanti hasilnya dari Kasat Reskrim dan tim.
Dan kita juga minta asistensi dari pembina fungsi di atas dari Polda.
Kalau dari pengacara kemarin, apa aja Pak yang dilaporkan?
Menyampaikan beberapa bukti chatting ya.
Bukti chat yang tertangkap di layar media sosial.
Dan itu juga menjadi bagian dari penyelidikan.
Tapi kasus utamanya terhadap kekerasan eksesif yang sudah kita sampaikan pada media kemarin.
Ya. Terkait dengan kronologi sementaranya apa sih Pak? Apa yang tersiar di media-media online yang soal Iya.
Iya, kan Kompas sudah dapat datanya, TV One juga sudah.
Berkaitan dengan ini persepsi senior junior.
Tapi kan kita juga kemudian mengklarifikasi itu.
Jadi si anak-anak taruna tingkat 1 ini sedang akan melaksanakan kegiatan olahraga pagi.
Kemudian menggunakan kaos olahraga tentunya.
Kemudian dia naik ke kelas.
Kemudian terdapat oleh seniornya.
Dan ini dianggap sesuatu yang tidak sopan menurut seniornya.
Klarifikasi apakah kehidupan internalnya itu juga memungkinkan pakaian olahraga masuk ke kelas atau bagaimana.
Saya sampaikan penyidikan kan tidak kita menetapkan satu tersangka tunggal kemarin.
Kita menutup semua akses penyidikan tidak.
Kemudian dari konteks triangle evidence-nya kuat.
Tapi kan kita harus kembali lagi pada pembuktian.
Dan kita juga meminta pendapat beberapa ahli berkaitan dengan itu.
Ya. Prarekonstruksi itu bagian.
Ya, metode kita untuk memastikan rangkaian peristiwa yang terjadi.
Dan kemudian nanti kita endingnya pasti kemudian harus menentukan siapa yang bertanggung jawab secara hukum.
Ya. Sekarang 36 kemarin.
Kan 36. Ya, 36.